COVID-19, virus mematikan yang menyerang dunia.
Daya jangkitnya begitu cepat menyebabkan kondisi darurat.
Jika tidak segera bertindak, jumlah kasus positif akan terus meningkat.
Masihkah tidak percaya? Masih tidak peduli?
Stop penyebarannya dengan social distancing.
Jaga jarak aman dengan sekitar.
Bekerjalah dari rumah, beribadahlah di rumah.
Jika tidak mendesak, berdiam dirilah di rumah.
Jaga jarak, social distancing harus dijalankan bersama.
Karena berada di keramaian, kita beresiko tertular yang nantinya dapat menularkan yang lain juga.
Mari saling jaga jarak agar rantai penyebarannya terputus.